Banjir tak jadi soal bagi pasangan Ahmad Faisal Al-Karim, 23 tahun,
Warga desa Tanjung Kali, Kabupaten Demak,
Dan Fitri Ahlakul Karimah, 20 tahun, warga Dukuh Kerajaan, Kabupaten Kudus.
Pernikahan mereka tetap berlangsung meski lokasi acara dikepung banjir.
Mengarungi banjir sedalam 1 meter dengan perahu.
Faisal menuju kediaman Fitri Senin pagi.
Prosesi sakral dalam kehidupan mereka itu dilangsungkan di gedung pertemuan.
Yang berjarak sekitar 500 meter dari rumah Fitri.
Proses akad nikah hingga resepsi pun berjalan lancar.
Sejumlah kerabat dan tetangga membantu menyeberangkan seluruh tamu ke pesta pernikahan.
Akibat banjir, akad nikah yang semula dijadwalkan pukul 7 pagi.
Diundur 1 jam menjadi pukul
Direncanakan jauh-jauh hari, udah 3 bulan yang lalu direncanakan.
Tapi ya emang.
Kondisinya gini, ya tetap dilanjut.
Kondisi rumahnya bagaimana? Kondisinya ya masih tergenang banjir.
Kondisinya di rumahnya banjir untuk pernikahan anaknya yang bernama Mbak Fitri Sari.
Mempelai pria ke sini naik truk, truk kombi.
Sampai ke sini.
Mangke dijemput perahu sama perahu Basarnas niku, Mas.
Dukuh Kerajaan Desa Karangrowo,
Merupakan salah satu lokasi banjir di Kudus.
Banjir terjadi karena meluapnya Sungai Wulan yang melintasi desa tersebut.
Rumah terendam banjir dan 3.000 orang terkena dampak banjir.
Dahyal Akbar, Kudus, Jawa Tengah.